Berharap bahwa sayalah takdir kamu nih.
Kamu menganggap Rafael sebagai takdir kamu.
Secepat itu perasaan kamu berubah.
Kira-kira pendapat Mas Al tentang ini apa ya?
Ya.
Gak.
Ada apa ketemu saya?
Kerjaan saya banyak soalnya.
Lo itu sebenarnya kerja cari apaan sih?

Uang tuh gak dibawa mati.
Biar aku aja yang ngomong ya.
Sorry banget ya.
Bukannya aku sama Angga itu mau ikut.
Campur urusan kamu.
Tapi sebagai sahabat,
Menurut aku sama Angga.

Satu-satunya cara untuk mempertahanin rumah tangga kamu seterusnya adalah.
Andin itu gak bersalah atas kasusnya Roy.
Ya, maka dari itu.
Aku sama Angga itu pengen.
Nyelidikin dan juga membuktikan bahwa.
Andin itu nggak bersalah.
Aku.
Dan kalau bisa.
Mau minta akses untuk.
Semua barang-barangnya Roy.
Bisa? Bareng-bareng.
Jadi gini, Al.
Al.
Gue itu sangat berharap.
Bisa menemukan informasi mengenai kematian Roy.
Gue.
Pengen cek beberapa barang-barangnya.

Walaupun hanya sedikit, itu benar-benar penting.

Siapa tahu kita dapat petunjuk dari sana.

Ada yang luput dari perhatian kamu.
Atau penyelidikan polisi pada waktu itu?

Apa ada di rumah kamu atau di mana?
Semua barang Roy saya simpan di gudang.
Di kantor ini.
Saya pindahin ke sini semua.
Ibu keluarganya Pak Jaja.
Gimana?
Kami sudah melakukan tindakan medis dengan maksimal.
pak jaja tidak tertolong
Apa ya?
Pak Jaja tidak tertolong.
Bapak bicara apa tadi dengan suami saya?
Belum bicara apa apa.
Saya cuma memperkenalkan diri tadi tiba-tiba.
Kondisi Pak Jaja menurun.
Bangun.
Sayang sekali, Pak Nino.
Padahal Pak Jaja satu-satunya saksi.
belum bertanya apa apa
Bertanya apa apa.
Bukannya gue jahat.
Tapi dengan begini gue aman.
Pak Jaja sudah meninggal.
Gak akan ada informasi lagi.

Jadi Pak Jaja, saksi dalam kasusnya Bu Andin, meninggal.

Mas, apa kau percaya dengan takdir?
Maksudnya apa Andin nanyain takdir?
Kenapa chat begini sih?
Foto apa lagi?
Kamu anggap kamu dan Rafael adalah takdir.
Terus kenapa kamu kirim ini ke saya?
Apa kamu mempermainkan saya?
Dunia ini melihatmu dari jauh bersama dia. Walau.
Pasti ku terbakar cemburu. Tapi janganlah kau. Ini Mas Al ke mana sih?
Masih aja nunggu balasan dari Mas.
Kamu masih berharap ya?
Sama Mas Al bisa bertahan.
Kenapa aku lupa sih?
Bahwa sebenarnya masalah udah melukai aku sedalam ini.
Kau jauh di mata, tapi dekat di doa. Aku.
Makasih ya, Ma.
Apalagi lihat-lihat artikel tentang masalah psikis.
Karena papa lihat kondisi Andin tuh sekarang udah jauh lebih tenang.
Jauh lebih ceria.
Al udah bawa Andin ke psikiater kali, Ma.
Al bawa Andin ke psikiater.
Menurut artikel ini gitu.
Terapi dan obat yang diresepkan oleh psikiater.
Mampu membantu masalah psikis.
Ya sama seperti Andin kan.
Ya mungkin itu alasannya kenapa Andin sekarang jauh lebih tenang.
Ya, Mama senang sih.
Kalau memang Andin sekarang ini.
udah jadi lebih tenang
Baik.
Mama cuma kepikiran.
Gimana kalau orang-orang di kampusnya itu tahu Andin pergi ke psikiater, Pak?
Karirnya Andin gimana?
Justru kalau Andin gak ke psikiater mah.
Dan itu akan bahaya buat karirnya Andin. Andin.
Andin gak akan bisa kerja loh, Ma.
Gak akan bisa ngajar.
Apa mungkin Andin harus ditingkatkan lagi ibadahnya, Pak?
Mendekatkan diri kita kepada Allah.
Itu selalu baik.
Papa selalu setuju.
Akan baik buat semuanya.
Tapi menurut artikel ini juga.
Keluarga adalah salah.
Keluarga adalah salah satu support system.
Untuk para penderita.
Orang atau orang-orang yang menderita gangguan psikis.
Kita harus selalu menyokong Andin.
Kalau Andin ada masalah, kita mendengarkan.
Kita memberikan masukan ke dia.
Kita harus selalu menyokong Andin lah.
Mendukung Andin ya.
Maksud kamu apa sih, Nin? Kamu sengaja mau
Bikin saya cemburu. Saya rindu senyum kamu, Nin. Apa senyum itu masih akan bisa menjadi
Jadi milik saya. Ah, jadi nggak fokus kerja kan lo? Mending sekarang gue pulang.

Bisa memilih jalan mana yang terbaik supaya aku tenang dan tidak ada kecemasan.
Papa Surya bilang kamu sudah lebih tenang, Din.
Saya senang dengarnya.
Tapi apakah kamu tenang karena kamu sudah mengambil keputusannya sesuai hati kamu?
Oh, hai Kak Rafael.
Ada apa, Kak?
Tapi untungnya sekarang udah gak ada masalah.
Kan juga dibantu sama Kak Rafael tadi.
Dek, Dek, Dek, tolong buka mobil, Dek.
Dan pilihan kamu itu bukan saya.
Pak, tunggu, Pak.
Saksi di kasusnya Bu Andin.
Meninggal dunia, Pak.
Saya tugaskan kamu.
Pantau terus persidangan itu.
Cari saksi yang kuat.
Untuk memberatkan hukumannya.
Jangan sampai perempuan itu mendapatkan hukuman yang ringan.
Karena dia sudah membuat saya dan mama saya kehilangan Roy.
Oh ya Pak, satu lagi Pak.
Saya mau lapor tentang Mbak Elsa juga.
Tadi Mbak Elsa ke sekolahnya Reina, Pak.
Udah lah, gak usah dibahas.
Gak penting Elsa.
Pak Al kenapa ya?
Kayak nggak fokus gitu.
ada masalah lagi ya sama guandi

Deh.
benceng yang maintenant
gak tahu dia nggak peduli juga
Macem-macem lagi.
Kenapa sih? Lu nggak
Gue gak bakal macem macem.
Gue, Angga, akan menjaga kehormatan lo.
Lu tutup pintunya.
Gitu dong.
Aku cari ke sana, kamu cari ke sana ya.
Ini gitar kan dari gue.
Masih dia simpan.
Aku cinta padamu.
Bisa fokus gak sih?
Kita itu lagi cari barang yang berhubungan dengan pembunuhan Roy.
Iya, galak banget sih.
Gak ada barang penting.
Itu ada kecoa.
gak ada kecoh
Sama kecoa.
Apaan sih kamu?
Lo takut sama kecoa?
Iya, takut sih takut.
Tapi nggak perlu cari kesempatan juga peluk-peluk segala.
Emang kalau pengen peluk ya ngomong aja.
Siapa yang cari kesempatan sih?
Aku beneran takut kok.
Galak banget sih.
Itu gitar diomelin sekarang juga.
Mainnya di sini aja ya.
Kita mau main apa?
Cus, boneka aku mana?
Ncus gak beresin.
Miss Kiki tadi taruh di kamar, cus.
Ayo Rena tadi habis main gak diberesin.
Ih, mau main boneka.
Besok-besok bonekanya taruh sini kalau udah selesai ya.
Nanti kotor kalau ditaruh di sini.
Ya, kita main bonekanya.
Lihat anting aku nggak?
Kalau antingnya Reina udah Miss Kiki simpen, sayang.
Nanti daripada hilang, ya kan?
Jadi Miss Kiki udah taruh di tempat yang aman.
Terus nanti Miss Kiki mau kasih ke papa.
Jangan diambil ya.
Itu punya Rena beneran?
Jadi itu sebenarnya antingnya itu.
Tapi disimpan simpan sama dia.
Mungkin dia kangen kali.
Udah, kasih aja.
Sama Kiki mau dikasih ke Mas Al, Mbak Mir.
Papa lo kayak balikin aja dulu.
Gitu. Ya udah deh.
Ini kan yang Rena cari kan?
Yaudah nih buat Rena.
Nih antingnya ditaruh lagi di sini ya.
Makasih, Miss Kiki.
Gimana kalau kita taruh sini?
Nanti Kiki bilang aja ke Mas Al.
Kalau anting itu udah ketemu.
Antingnya udah ada sama Reina sekarang.
Oke, dia lagi di kamar mandi.
Nanti aku dimarahin lagi kalau aku di kamar dia.
10 alasan kenapa aku harus berterima kasih sama kamu, Mas.
Terima kasih karena sudah hadir.
Terima kasih sudah memberi warna dalam hidup aku.
Terima kasih sudah memilih aku, Mas.
Terima kasih sudah menerimaku apa adanya.
Terima kasih sudah menjadi suami aku.
Aku berharap kamu takdir aku.
Dan ini akan jadi pernikahan terakhir kita.
Selamat 2 bulan pernikahan, Mas.
Udah dibaca suratnya?
Ngapain nulis surat kayak gini?
Ngerasa masih ABG.
Gak pantas kamu nulis surat kayak gini.
Bilang aja kamu suka, Mas.
Selamat 2 bulan pernikahannya.
Waktu 2 bulan pernikahan kita.
Kamu pernah berharap bahwa sayalah takdir kamu, Nin.
Kamu menganggap Rafael sebagai takdir kamu.
Secepat itu perasaan kamu.
Masing-masing penarikan ATM 2,5 juta.
Enggak, sini deh.
Ada apaan sih?
Ini aku nemuin dompetnya Roy.
Dan aku lihat ada penarikan uang masing-masing 2,5 juta.
Totalnya 20 juta.
Dan ini tanggalnya juga.
Ini tepat banget sebelum Roy meninggal nggak?
Buat apa ya dia ngambil uang cash sebanyak ini?
Gue tuh tau banget Roy gimana orangnya.
Oke, dia tuh emang boros boros banget.
Cuman masalahnya dia nggak pernah narik uang cash sebanyak itu buat apaan.
Dan tiap kali belanja transaksi selalu pakai kartu.
Agak bingung sekarang. Agak aneh sih.
Ya berarti dia ada keperluan mendesak dong, enggak?
Sampai-sampai dia harus ngambil uang cash 20 juta.
Gue gak tau pasti. Dan gue gak bisa berasumsi apa-apa.
Ya, mudah-mudahan ini bisa jadi titik temu awal.
Kita ketemu bukti-bukti.
Atas kematian Roy. Mudah-mudahan.
Coba kita cari yang lain ya.
Ini juga ada handphone loh.
Bentar, bentar, bentar.
Gak tau deh. Coba ya.
Coba gue nyalain bentar, siapa tahu ada bukti-bukti file di sini.
Ini juga rusak lagi.
Udah deh, mendingan nanti coba di charge mungkin kali ya.
Supaya bisa nyala atau gimana ntar deh di rumah.
Di sini, disatuin aja.
Kunci gudang kok gantung di pintu ya?
Wah, kalau Pak Al tahu bisa marah nih.
Gimana? Udah gak ada yang lain kan?
Untuk sementara sih cuma itu aja sih.
Ya, siapa tahu kita bisa ketemu petunjuk siapa pembunuh Roy yang sebenarnya.
Semoga semua ini bisa jadi petunjuk ya.
Masa sih, awas.
Kok kunci sih?
Ada orang di depan.
Siapa pun di depan tolong dibuka.
Aduh, enggak, masa kekunci sih ya?
Udah, jangan panik.
jangan panik jangan panik jangan panik
Gak ada sinyal dong.
Iya, gak sama, aku juga gak ada sinyal.
Masa kita kekunci di gudang sih?
Tolong bukain pintunya dong, siapa yang di luar?
Siapa yang kunci sih?
Ya gak tahu.
Gimana dong, aku takut kekunci di gudang kayak gini.
Jangan panik, jangan panik, nggak boleh panik.
Ada Angga di sini.
Elsa, ngapain dia datang?
Tadi dia tuh ngecek ngecek tasnya Rena.
Gue gak ngerti deh tuh ngapain.
Aku mendingan telepon Elsa kali ya.
Sekarang saksi utamanya justru meninggal.
Kenapa dari dulu aku coba untuk menyelidiki kasusnya Andin?
Kesannya sekarang jadi.
Masuk ke jalan yang buntu.
Ya udahlah, sayang.
Kita masih bisa cari bukti-bukti yang lainnya kan?
Sama aja jalan dari nol lagi dong.
Intinya kita udah berusaha.
Untuk bantuin Mbak Andin semampu kita.
Yaudah kalau gitu aku mandi dulu.
Abis itu nanti aku siapin makan.
Dan terus kenapa?
Saya tadi Mirna lihat soalnya. Elsa menggeledah tasnya.
Maaf, Din. Elsa lagi di kamar mandi.
Elsa menggeledah tasnya Rena.
Kata Mirna sih gitu, makanya aku mau nanya sama Elsa.
Ngapain dia geledah tasnya si Rena?
Atau mungkin kamu tahu, Mas, ngapain dia ngelakuin itu?
Aku juga nggak tahu.
Nanti aku coba tanya sama Elsa ya.
Yaudah kalau gitu makasih ya, Mas.
Aku benar benar minta maaf, Din.
Aku nggak percaya sama kamu dan.
Dan tidak memperjuangkan kamu.
Tapi aku berharap.
Aku berharap semoga Aldebaran tidak seperti aku, Din.
Dan sekali lagi.
Aku benar-benar minta maaf, Din.
Saat ini aku gagal.
Gagal untuk mencari bukti buat kamu.
Mas Al, Kiki tuh mau ngomongin tentang itu.
Ah, ah, ah, Mas. Ah, ah, Mas Al ini gimana sih, masa bad mood terus-terusan?
Kan Kiki kan mau bahas tentang soal anting.
Moodnya lagi begini.
Nanti yang ada malah Kiki diserang apalagi sama macan tutul.
Mending kalau diserangap doang.
Kalau dicakar terus habis disembur. Kan.
Ini masalah kalau udah kayak gitu.
Nanti aja deh.
Kenapa lagi sih?
Itu muka ngapa ditekuk begitu?
Udah kayak amplop kondangan.
Mas Al itu loh gak kelar-kelar bad moodnya.
Terus udah gitu Kiki baru ngomong gak didengerin.
Jalan main ngeluyur-ngeluyur aja.
Eh, lu tahu Pak Bos.
Pasti dia lagi mikirin Andin tuh.
Udah pasti lah, Mir.
Gua aja kepikiran.
Apalagi Pak Bos sekarang sendiri.
Yang heran nih gue ya.
Ngapa rumah tangga orang gua pikirin lah gua mah.
Rumah tangga juga.
Gue belum bangun.
Gue mau tidur mikirin.
Bangun tidur mikirin.
Mikir mulu tiap hari.
Hidup tuh udah kayak di roller coaster gitu dah.
Sultan Pondok Pelita.
Kalau dia banyak pikiran.
Kita ikut mikirin juga.
Kalau dia bad mood.
Kita yang kena sembur.
Kalau dia hatinya lagi nggak enak.
Kita napas aja kayak bawanya udah salah.
Apa sih, Mbak Mir?
Emang kayak gitu kok kenyataannya.
Uya balik.
Rena belum dimandiin.
Kamu ke sekolahannya Rena.
Ngapain kamu ngegeledah tasnya Rena?
Maksudnya apa sih sayang?
Andin barusan telepon.
Dia curiga sama gue dan dia bilang ke Mbak Andin kalau gue meriksa tasnya Reina.
Nambah masalah aja sih.
Aku tuh lagi megang tasnya Rena.
Tapi nggak sengaja jatuh.
Terus barangnya berantakan.
Akhirnya aku rapin lagi.
Kamu yakin gak ada yang lain?
Apa sih yang kamu cari?
Aku nyari sesuatu apa di dalam situ?
Di tas Rena tuh nggak ada.
Apa karena kamu dengar dari Mbak Andin langsung percaya?
Masalahnya ada saksi mata.
Mirna ngeliat sendiri.
Ya bisa aja Mirna salah, sayang.
Kamu gak ada di sana.
Aku harus ngejelasinnya kayak gimana?
Kamu tuh kenapa sih?
Apa yang aku lakukan itu selalu salah di mata kamu.
Dan yang lebih sakitnya lagi,
Suami aku tuh lebih percaya sama mantan istrinya ketimbang istrinya sendiri.
Gak usah dibalik-balikin lagi.
Malas aku bahas.
Kamu kamar mandi.
Jadi panjang deh ini urusan.
Antingnya gak dapet.
Malah masalah terus yang datang.
Gimana caranya gue bisa dapetin anting itu?
Gue bener-bener harus singkirin anting itu sesegera mungkin.
kepala pembela hidup itu melebihi section the ds blanklark
teh gak kecuali band bemolis sebutin memberikan bilik
kalo kita udah meluken langsung
itu juga cuma guna pertimbangan army se adres
kahir sitten kan tumbuhin have been a bitch about dc dan curry juga
i thinkeseang mata mereka sama sebingomes estque
Gimana kalau nanti Andin tahu kalau saksi itu gue yang bayar?
Gimana kalau Nino dan Rafael berhasil dapetin info?
Mereka pasti akan kasih tahu Andin.
Dan kesempatan gue untuk kembali sama Andin.
Dan memperbaiki semuanya pasti akan hilang.
Kenapa dulu gue ngelakuin tindakan kayak gitu ya?
Kenapa dendam sudah membutakan nurani gue?